Informasi selanjutnya, saudara, beragam cara mencari hiburan usai lelah bekerja.
Salah satunya dengan berkunjung ke wisata pantai tengah kota.
Yang menyajikan pemandangan elok dan suasana yang menyegarkan.
Balikpapan memiliki banyak kawasan wisata pantai yang berada di pusat kota.
Salah satunya kawasan Pantai Marconi.
Yang terletak di Jalan Jenderal Sudirman, Kecamatan Balikpapan Kota.
Kawasan ini dulunya merupakan kampung nelayan.
Tempat hiruk-pikuknya kapal yang ingin menjala ikan.
Namun berkat kerjasama masyarakat setempat,
Yang berharap lingkungan tempat tinggalnya menjadi lebih baik.
Kawasan ini kini disulap menjadi lokasi wisata.
Lihat saja, lokasi ini mulai dilengkapi dengan fasilitas gazebo.
Sebagai tempat untuk berswafoto dan bersantai.
Juga bebatuan pemecah ombak, tempat untuk memancing bagi para angler.
Tidak hanya itu, juga tampak ada ban bekas berwarna-warni.
Yang disejajarkan sepanjang garis pantai.
Agar warga bisa duduk sembari menikmati suasana angin pantai yang menyegarkan.
Tidak lupa juga tentunya untuk menunggu sunset.
Untuk berkunjung ke kawasan ini, Anda cukup menyiapkan uang Rp2.000.
Untuk membayar parkir sekaligus sebagai retribusi.
Kawasan ini tentunya diharapkan bisa menjadi kawasan wisata.
Yang bisa menambah pendapatan asli daerah.
Boleh juga. Jadi awal itu dek, kampung ini kampung termasuk kampung kumuh.
Kampung Kumuh itu 2018 kita progreskan untuk jadi kampung yang setara kampung kota lah.
Jadi supaya nggak terkumuh lagi.
Kita bikinkan jalanan kecil lagi untuk jalan kaki.
Ya akhirnya ya kita buka untuk sadar wisata itu.
Jadi ayo masyarakat bergerak semua untuk membangun jalanan ini semua.
Selepas jalan-jalan, berenang, dan bermain di pantai,
Anda juga bisa mampir membeli makanan maupun minuman yang disediakan.
Tidak jauh dari pintu masuk kawasan Pantai Marconi. Iskandar Amir Dahlan, Paulina Jaru, Kompas TV, Balikpapan, Kalimantan Timur.